Terminal 3 Ultimate Bandara Soekarno-Hatta akan segera beroperasi.
Sebelum peluncuran resminya digelar simulasi penggunaan terminal.
Berikut laporan produser lapangan CNN Indonesia, Aziza Hanum.
Selamat datang di Terminal 3 Ultimate Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan kali ini saya berkesempatan untuk mengikuti simulasi pengoperasiannya langsung.
Sebelum nanti akan diluncurkan pada Maret 2017 mendatang.
Kali ini giliran Garuda Indonesia yang menjadi maskapai percontohan.
Dengan nomor penerbangan GA 1003 tujuan Solo.
Seperti di terminal pada umumnya, pengecekan dimulai di pintu masuk terminal.
Seluruh penumpang wajib melewati security checkpoint.
Selanjutnya penumpang akan menuju check-in counter untuk pengurusan bagasi.
Juga pemeriksaan tiket pesawat.
Setelah itu penumpang kembali diperiksa di security check.
Sensitivitas perlengkapan di sini sangat tinggi.
Buktinya saya harus mencoba dua kali hingga berhasil melewatinya.
Dari petunjuk di tiket, saya harus menuju ke ruang tunggu domestik di Gate 13.
Dalam simulasi ini semua difungsikan sesuai dengan standar operasional bandara dalam keadaan aslinya.
Agar pada saat pelaksanaannya nanti pengoperasian terminal bisa maksimal.

Kita dilengkapi berbagai alat-alat.
Yang canggih.
Dari check-in, dari sisi.

People mover dan sebagainya.
Jadikan airport kita ini.
Karya-karya anak bangsa, lukisan, sculpture, tarian, makanan, dan sebagainya itu ada di sini.
Terminal 3 Ultimate ini rencananya akan mulai aktif beroperasi pada Maret 2017.
Namun dalam rangka uji coba maskapai Garuda Indonesia.
Akan mencoba tiga rute penerbangan domestiknya pada Lebaran 2016 ini.
Yakni rute dari Jakarta ke Jogja, Semarang, dan Solo.
Kita berharap Terminal 3 ini ultimate menjadi home base-nya Garuda Indonesia.
Jadi terminalnya Garuda Indonesia dan SkyTeam.
Nah, kami harapkan sebenarnya Terminal 3 domestik itu semua Garuda.
Internasional, Garuda, dan SkyTeam.
Tentu internasional yang lain juga kalau kapasitasnya juga baru 4 juta.
Dengan kapasitas 12 juta setengah masih bisa menampung other carrier.
Cuma bagi Garuda dan SkyTeam harus menjadi tuan rumah di terminal yang baru ini.
Dan menjadi hubnya Garuda dan SkyTeam.
Karena sudah ditetapkan sebagai SkyTeam Hub.
Maka T3U adalah alat kita bersaing di area ASEAN ini.
Pak, yang terakhir singkat saja, ini kan berkenaan dengan airport tax yang bisa dibilang cukup tinggi.
Patokannya 125.000 untuk domestik dan 250 untuk internasional.
Itu bagaimana Pak? Apakah dirasa tidak terlalu mahal?
Airport tax belum ditetapkan sama perhubungan.
Jadi.
Itu kan baru proposal.
Biaya yang kita keluarkan untuk menginvest ini.
Selain dalam rangka penyediaan sarana transportasi yang lebih baik,
Pembangunan terminal yang rencananya rampung pada Desember 2016 ini.
Diharapkan dapat menarik minat wisatawan untuk datang ke Indonesia.
Aziza Hanum, Tangerang.